Berawal dari pertemuan saat berjualan rempeyek di tempat wisata religi,
Perjalanan Muhammad Syambali dan wanita idamannya kini memasuki lembaran baru.
Wajah tegang dan keringat dingin terlihat jelas pada mempelai pria penyandang disabilitas ini.
Pada Rabu 28 Desember lalu, Syambali berurusan dengan penghulu demi menghalalkan wanita.
Yang tidak ada minusnya di mata pria berusia 33 tahun ini.
Namun, bukan ekspresi sang mempelai pria yang membuat pernikahan ini berbeda.
Tapi kambing berpopok yang dipilih Syamali sebagai mahar inilah yang menyita perhatian.
Pemilihan kambing bukan hanya sebagai lucu-lucuan saja ya.
Kambing dipilih karena sang mempelai pria berharap ke depannya kambing ini akan beranak pinak.
Yang tentunya akan bermanfaat bagi keluarga kecil Syambali nanti.
Dan uang 100.000 dan kambing.
Ya biar buat masa depan.
Kakinya kan ada empat.
Biar cepat larinya.
Pernikahan Shambali ini merupakan kegiatan nikah massal yang ditujukan selain sebagai bakti sosial,
Juga sebagai kampanye nikah resmi di kantor KUA.
Bukan hanya Syambali dan sang istri yang sedang berbahagia.
Di Seruling Mas Zoo Banjarnegara pun demikian.
Kebahagiaan datang karena lahirnya seekor bayi harimau benggala berjenis kelamin betina.
Bayi kucing besar ini bernama Sharon.
Ia adalah generasi keempat harimau Benggala yang lahir di Taman Marga Satwa tersebut.
Pada Rabu, bayi yang lahir pada Oktober lalu ini dikeluarkan dari kandang karantina.
Ia masih harus mendapatkan pengawasan ketat dari tim dokter kebun binatang.
Untuk anak harimau Benggala ini merupakan anakan keempat yang ada di Serulingmas Zoo.
Jadi pertama kelahiran anak pertama di sini itu tahun 2020.
Terus sekarang 2022.
Dengan hadirnya seekor bayi harimau benggala ini,
Jumlah koleksi satwa kebun binatang ini bertambah menjadi 152 ekor dari 50 spesies.
Tim Liputan CNN Indonesia.